Mendapat ranking jelek untuk urusan hasil kinerja dan juga kepercayaan publik. Tidak hanya kinerja yang rata-rata air, kalau tidak mau dibilang jeblok begitu ya. Nah, anggota parlemen yang terjerat kasus korupsi pun terus bermunculan bak bunga di musim semi. Apakah wajah-wajah baru di DPR bisa menjadi vitamin yang akan memperkuat tubuh parlemen atau justru mereka akan dimakan oleh virus lama yang merusak?
Kami akan mengulasnya malam hari ini bersama dengan wajah baru wakil rakyat kita.
Dan bersama saya Reinhard Sirait, kami akan hadirkan informasi dan juga pembahasan mendalam mengenai perkembangan politik demokrasi Indonesia dalam Layar Demokrasi.
rapat padi pada
Paripurna DPR penutupan masa sidang kedua tahun 2018 diwarnai oleh kursi yang kosong.
Kursi kosong ini seperti yang bisa Anda saksikan mewarnai pemandangan rapat paripurna DPR.
Kalau bicara.
10 itu perdebatan.
Yang lain lagi, dan menurut saya selain urusan bagi-bagi kekuasaan nggak ada lagi argumentasi.
Gimana, Pak? Ditanya apa saja, Pak?
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Setumpuk harapan selalu disematkan ke pundak para wakil rakyat agar bisa memperjuangkan aspirasi serta mengawasi jalannya pemerintahan agar bisa memberikan manfaat yang besar bagi rakyat.
Namun harapan itu sering kali justru berakhir dengan kekecewaan karena kinerja yang buruk dan juga kasus korupsi yang kian membusuk.
Bagaimana kita melihat kinerja para wakil rakyat kita selama ini? CNN Indonesia punya catatannya untuk Anda.
Saya nggak pernah tahu fungsi DPR itu apa, karena emang saya nggak pengen tahu, kan sibuk cari makan sendiri. Gitu.
Itu sebagai salah satu lembaga yang di mana fungsi itu adalah mewakili kita sebagai rakyat untuk menyampaikan aspirasi dan membuat suatu undang-undang yang di mana undang-undang tersebut akan dijalankan untuk negara.
Pak SBY? Setahu aku sih fungsi DPR sih membuat undang-undang ya, Mbak ya. Oke, cuma itu aja. Iya, cuma itu doang sih yang gue tahu sih.
Dalam sejarah Republik Indonesia, Dewan Perwakilan Rakyat atau DPR menjadi lembaga yang cukup berpengaruh.
sekaligus menjadi perusahaan yang berpengaruh untuk membuat perusahaan yang berpengaruh

Lembaga yang bertugas sebagai pembuat undang-undang dan juga pengawas pemerintah ini ternyata belum mampu memenuhi target rancangan undang-undang dan tidak jarang absen di kala rapat-rapat pengambilan keputusan.
Lalu, apakah hal-hal tersebut mempengaruhi kepercayaan masyarakat terhadap wakilnya?
Peneliti Forum Masyarakat Peduli Parlemen atau Formapi, Lucius Karus menilai,
Kinerja DPR RI di 5 tahun terakhir adalah yang terburuk sejak era reformasi.
DPR dinilai tidak menjalankan fungsi legislasi dengan baik.
Itu terlihat dari pengesahan undang-undang yang masih jauh di bawah target dan tingkat kehadiran anggota dewan yang sangat rendah.
Bahkan, dari 7 sidang paripurna di masa sidang 2019, anggota dewan yang hadir tidak mencapai 10%.
Jumlah legislasi yang dihasilkan DPR.
Dari daftar RUU Prolegnas prioritas sampai tahun kelimanya itu baru 27.
RUU dari 189 yang direncanakan dalam daftar prolegnas 5 tahun.
Jumlah 27 RUU ini nyaris sama dengan jumlah koruptor yang ditangkap oleh KPK dari DPR selama 2014 sampai 2019.
Jumlahnya sudah 23 orang. Ya.
Jadi saya kira luar biasa ada pertemuan kebaikan dan keburukan gitu di DPR 2000.
Dengan jumlah undang-undang yang masih di bawah target.
DPR optimistis akan mengesahkan sejumlah rancangan undang-undang.
Ketua DPR Bambang Soesatyo mengamini.
DPR akan mengesahkan 12 atau 13 rancangan undang-undang prolegnas prioritas di sisa masa jabatan yang tinggal 2 bulan lagi.
Ada, kita akan berupaya di terakhir ini tinggal 12 sampai 13 RUU.
Karena kita bekerja bersama-sama dengan pemerintah.
Ya sangat tergantung dengan kerjasama dari pemerintah.
Mudah-mudahan bisa kita kejar 12 sampai 13 undang-undang kita selesaikan sampai akhir.
Berdasarkan survei Lembaga Survei Indonesia atau LSI Juni 2018.
Kepercayaan masyarakat terhadap DPR menduduki urutan terendah dari lembaga-lembaga lain.
Rendahnya tingkat kepercayaan itu disebabkan
Oleh banyaknya pemberitaan negatif para anggota dewan.
Misalnya informasi anggota dewan yang terlibat korupsi atau banyak yang absen di rapat paripurna.
Dikutip dari laman DPR RI, masih banyak rancangan undang-undang yang belum disahkan.
Yang cukup mendesak misalnya RUU KUHP, RUU Penghapusan Kekerasan Seksual, RUU Larangan Minuman Beralkohol,
RUU Pertanahan, RUU Permasyarakatan,
RUU Ekonomi Kreatif, karantina hewan, jabatan hakim, dan masih banyak lagi.
Keterbukaan, aksi nyata, dan komitmen para wakil rakyat menjadi yang terpenting dan yang paling ditunggu oleh rakyat.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Jakarta.
Ya, parlemen dan wakil rakyat selama ini menjadi tumpuan publik untuk menjadi pembawa pesan dan juga aspirasi rakyat untuk diperjuangkan.
Sekaligus menjadi pengawas yang juga galak bagi kekuasaan eksekutif.
Agar tidak zalim seperti masa silam.
Namun harapan ini acapkali dikhianati dengan kinerja yang buruk, perdebatan yang kurang bermutu.
Sampai dengan kasus korupsi yang silih berganti.
Namun selain menghasilkan kekecewaan, demokrasi sebetulnya juga bisa memberikan harapan akan perbaikan.
Terutama bagi mereka yang menjadi wajah-wajah baru anggota parlemen kita.
Apakah benar harapan itu masih ada atau mereka kemudian akan menjadi sosok yang sama saja sebetulnya?
Kita akan coba ulas malam hari ini bersama dengan dua wajah baru di DPR dan juga ada.
Mas Agus Melas dari Direktur Sindikasi Pemilu dan juga Demokrasi.
Mas Agus, selamat malam. Terima kasih sudah hadir.
Kita sapa juga dua anggota DPR wajah-wajah baru ini.
Ada Bang Ansi Lema, anggota DPR terpilih dari PD Perjuangan.
Bang Ansy, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Putri Komarudin, anggota DPR terpilih dari Partai Golkar.
Putri, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Ini selalu menarik kalau kita bicara soal wajah baru, terutama ketika bagaimana di awal-awal masa kampanye begitu.
Kalau petahana kan Mas Agus kan biasanya sudah tinggal memaintain basis suara ya, basis politiknya sudah kuat begitu.
Kalau yang baru ini kan dia harus punya sesuatu yang baru, strategi yang baru.
Nah, ketika Bang Ansi dan juga Putri awal-awal kampanye begitu ya, apa yang Anda jual kepada konstituen Anda saat itu? Mungkin dari Putri dulu.
Saya sih yang terutama adalah mengunjungi setiap desa yang berada di tiga kabupaten di mana saya bertani, bukan bertani lah ya, berkompetisi gitu.
Karena tiga kabupaten itu kan luas, Purwakarta, Karawang, Bekasi.
Dan seperti yang kita tahu juga infrastrukturnya belum terlalu memadai. Jadi banyak daerah-daerah yang masih di pegunungan yang masih jauh juga gitu.
Jadi semua desa sudah saya sambangi juga dan di situ mereka menemukan perbedaan antara saya dan caleg-caleg lainnya.
Karena mereka bilang banyak yang hanya mengandalkan tim. Jadi calegnya nggak datang.
Ataupun hanya mengandalkan spanduk-spanduk baliho, dan sekarang juga banyak fenomena sosial media di mana caleg itu menggunakan sosial media sebagai platform mereka berkampanye.

Lebih suka mendengar langsung, bertatap muka dengan mereka, mengetahui kondisi langsung di mana mereka hidup dan apa kekurangan dan kelebihan yang ada di.
Caleg lain nggak ada yang turun langsung? Pasti kan banyak juga dong.
Beberapa daerah seperti Muara Gembong di Bekasi, saya pernah masuk ke kelurahan di tempat itu benar-benar tidak ada caleg yang pernah ada ke sana.
Karena kebetulan itu berada di daerah laut yang jauh, saya juga ke sana jalan dan perjalanannya juga jauh.
Jadi mungkin belum banyak caleg yang menyambangi karena begitu saya datang, ibu yang pertama kali datang ke sini.
Ketika bertemu, apa yang Anda sampaikan begitu ketika selain memperkenalkan diri pastinya ya tentu.
Apakah sebagai caleg ada program atau apa yang Anda tawarkan kepada mereka itu apa saat itu, Put?
Kalau saya pertama kali mendengar dulu, karena mereka kan juga banyak masalah-masalah yang perlu didengar.
Jadi saya mendengarkan dari situ masalah BPJS, ada infrastruktur, air bersih tidak ada, listrik macet dan segala macam.
Jadi baru dari situ saya akhirnya memperkenalkan tugas fungsi DPR itu apa.
Karena mereka juga masih bertanya-tanya, jadi apakah DPR itu hanya tidur ya gitu kerjaannya.
Tahu sebenarnya ngapain sih gitu.
Jadi saya jelasin dulu nih, ini di sini ada legislatif, eksekutif, yudikatif, dan pelajaran-pelajaran dasar seperti itu yang mereka bahkan belum tahu sebelumnya.
Jadi dari situ kita kembangkan dengan masalah-masalah mereka yang ada. Nanti saya ceritakan undang-undang apa dan masalah yang relevan dengan mereka gitu.
Jadi dan masalahnya sebenarnya masih mendasar banget, Mas. Saya nggak punya KTP, BPJS kartu saya belum nyampe, terus mau kerja harus bayar ke calo.
Calo untuk.
Isunya apa di dapil Anda tuh isunya apa?
Banyak banget, tapi yang paling utama itu ketidakadaan lapangan kerja tidak cukup dan warganya juga mengandalkan pabrik sebagai sumber utama untuk lapangan kerja.
Di mindset mereka tuh belum ada untuk meng-create lapangan kerjanya itu sendiri gitu. Itu sih yang paling. Oke.
Kalau Bang Ansi punya cerita yang berbeda atau sebetulnya hampir hampir sama mungkin sama Putri, Bang?
Ya Renard, saya maju di Dapil NTT 2 itu di 12 kabupaten kota, di 4 pulau, Pulau Timor, Pulau Sumba, Pulau Rote, Pulau Sabu.
Jadi ketika maju pertama kali saya sudah sadar bahwa saya harus bisa menampilkan sosok yang berbeda dengan calon-calon yang lain begitu.
Kenapa? Karena memang kalau tidak ada pembeda, tentu orang akan memilih calon yang lain.
Pembedanya I'm still Lema ada di mana saat itu?
Ansilema, Ansileda itu adalah muda, pasti, energik begitu.
Dan Ansy Lema juga punya saham dalam demokrasi ketika bicara reformasi tahun.
Karena itu saya hadir tentu ketika bicara soal wakil rakyat.
Yang saya sampaikan kepada mereka itu adalah saya ingin menjadi penyambung lidah rakyat sekaligus menjadi juru bicara masyarakat NTT di Senayan, Jakarta.
Ya, pola kerja sama saja. Masyarakat itu kan secara tipologis mereka memiliki karakteristik dalam memilih.
Ada pemilih yang tradisional, emosional, ada pemilih yang transaksional, ada juga pemilih yang memang rasional.
Mereka mencari figur figur yang memiliki kapasitas, integritas, dan juga rekam jejak teruji.
Nah, sebagai orang yang berlatar belakang.
Dari dunia kampus, mantan aktivis, juga pernah menjadi wartawan.
Saya secara sadar menyasar kelompok pemilih yang ada di level masyarakat yang tercerahkan secara politik.
Karena menurut saya mereka inilah yang menjadi teman saya untuk bisa menghadirkan sebuah hope ataupun juga harapan bagi Nusa Tenggara Timur.
Nah, kalau bicara di NTT itu masalah di NTT itu pada umumnya masih merupakan masalah-masalah yang sifatnya elementer.
Masih soal akses terhadap air bersih, masih soal infrastruktur dasar, jalan, jembatan, listrik, air, masih terkait dengan lapangan pekerjaan.
Dan di dapil saya kita tahu itu karena minimnya lapangan pekerjaan, banyak orang NTT.
Jadi itu yang Anda tawarkan kemudian, Bang Ansy?
Ya, tetapi sebelum saya menawarkan tentu saya harus memberikan telinga untuk mendengarkan apa yang menjadi aspirasi mereka.
Jadi wakil rakyat itu sejatinya tidak saja menjadi orang yang datang membawakan harapan.
Karena bisa saja dia salah memberikan obat ataupun juga solusi.
Jadi harusnya bekerja pertama kali itu memberikan telinga untuk mendengarkan.
Apa yang menjadi keluhan dan juga aspirasi dari masyarakat.
Baik, Mas Agus, apa yang Anda lihat dari keterpilihan dua orang wajah baru di DPR ini?
Apakah Anda melihat tentu ini bisa menjadi harapan baru?
Atau kemudian bagaimana mereka bisa merealisasikan apa yang tadi mereka sudah sampaikan kepada masyarakat?
Sehingga kemudian mereka terpilih menjadi anggota DPR yang baru.
Tapi ditahan jawabannya nanti Mas Agus. Kita harus break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Tadi sudah kita dengarkan mungkin bagaimana cerita singkat keduanya ketika terpilih sebagai anggota DPR wajah baru begitu di dapil masing-masing.
Apa yang Anda lihat dari keterpilihan kedua orang ini, Mas Agus?
Ya, sebenarnya ini kan tentu ada harapan baru dan ini pencapaian yang sangat luar biasa.
Selain urusan muda ya.
Bagi saya muda kan ini proses regenerasi saja, itu normal itu.
Tetapi pertama kali running dan kemudian terpilih di tengah segala perkembangan situasi yang total berbeda.
Nah, menurut saya dua.
Orang muda ini bagaimanapun juga kita punya harapan untuk mendapatkan banyak hasil.
Nah, tetapi juga mereka berdua kan harus menghadapi tadi seperti yang disampaikan oleh CNN sejak awal.
Ada sejumlah daftar masalah.
Bukan hanya sekedar teknis di DPR nya nanti, termasuk bagaimana kemudian kelindan internal organisasi.
Tetapi juga mengubah persepsi publik terkait dengan DPR sebagai kelembagaan.
Nah, ini kan juga tantangan yang menurut saya juga sangat berat.
Juga termasuk tantangan-tantangan yang lain, misalnya kita dihadapkan pada posisi.
Harus kita akui 74 tahun kita merdeka dengan slogan apa namanya Indonesia apa SDM unggul, Indonesia maju.
Tapi kita masih menghadapi situasi diskriminasi.
Nah, wajah baru ini seharusnya bisa merubah perspektif publik itu ya, Mas.
Jadi tantangan-tantangan itu harus mampu dibaca oleh yang muda-muda ini.
Bagaimana mentransformasikan nilai-nilai yang baru.
Untuk kemudian kohesi.
Indonesia ini bisa muncul.
Salah satu yang kemudian mungkin membuat perspektif publik agak minus mungkin ya melihat kinerja DPR.
Selain kemudian tadi kita sudah lihat di dalam paket pengantar.
Ini juga soal capaian legislasi.
Nah, ini kan juga pekerjaan rumah artinya juga untuk Putri dan juga Bang Ansy.
Kita lihat dulu kemudian seperti apa capaian legislasi DPR RI dari tahun ke tahun.
Nah, ini juga mungkin bisa menjadi bahan pertimbangan juga nanti ketika wajah wajah baru ini bisa.
Nah ini dia kita lihat ini Mbak Putri dan juga Bang Ansi.
Kita lihat mungkin di tahun 2014 saja deh, 5 tahun terakhir.
Jauh sekali sebetulnya dari realisasi undang-undang hanya 26, target prolegnasnya 180.
Ini catatan Anda bagaimana, Mas Agus?
Ya, sebenarnya kan ini data yang kami olah di Sindikasi Pemilu dan Demokrasi.
Sebenarnya kita lihat ada tren yang semakin membesar terkait dengan pencapaian yang tidak optimal.
Nah, periode yang sekarang memang waktu juga sudah sangat mepet.
Ini posisinya di 14-an persen.
Nah, ada pertanyaan, apakah memang targetnya yang terlalu tinggi?
Atau memang kapasitas anggotanya yang.
Anggota dan kelembagaan itu.
Antusiasme untuk sidang sidang DPR akan muncul.
Setidaknya untuk satu periode ini.
Dan kedua, mungkin bisa mulai mendefinisikan ulang terkait dengan isu-isu apa yang hendaknya.
Tidak semua isu harus dibawa dalam konteks undang undang.
Tetapi kita harus lihat beberapa isu penting misalnya yang itu kemudian dirumuskan dengan baik.
Dan itulah yang dijadikan prolegnas. Sehingga lebih realistis.
Oke, saya tanya ke Putri.
Sudah ada gambaran kah soal undang-undang apa?
Kemudian kita melihat dengan capaian legislasi yang ternyata tidak cukup memuaskan ini.
Bagaimana Anda membayangkan ketika nanti Anda ada di kursi DPR?
Untuk membayangkannya tentu saja belajar dulu kali ya.
Karena kan kita punya senior-senior yang selama ini sudah berkiprah di DPR dengan baik.
Karena mungkin banyak publik lebih melihat yang sisi negatifnya.
Cuman dengan pengalaman pribadi saya melihat banyak yang bekerja untuk dapilnya.
Bekerja keras gitu dan terlihat hasilnya.
Untuk undang-undang sendiri, saya dengan background ekonomi.
Saya ingin sekali memajukan undang-undang terkait pengetahuan tentang finansial.
Misalnya karena di dapil saya sendiri terdapat oknum-oknum tidak bertanggung jawab.
Yang nantinya menggunakan warga untuk menyebarkan kredit-kredit yang fiktif.
Kredit-kredit yang juga menggunakan annual rates yang sangat tinggi.
Jadi masih banyak warga-warga yang tidak mempunyai pengetahuan memadai tentang finansial.
terutama untuk penggunaan kredit kredit yang fiktif
Perempuan-perempuan yang menjadi korban.
Karena saya perempuan juga, tentu isu itu sangat dekat dengan hati saya gitu.
Terutama nanti dengan fungsi pengawasan DPR pada badan-badan seperti OJK dan Bank Indonesia.
Yang seharusnya melakukan edukasi finansial kepada warga.
Bang Ansi, melihat tadi capaian legislasi yang masih rendah, kinerja DPR, publik.
Perspektif publik yang sangat buruk, artinya harapan itu tentu ditumpukan kepada wajah-wajah muda tadi.
Mas Agus juga katakan.
Bang Ansi, bagaimana kemudian nanti akan
Mendobrak perspektif publik itu.
Ya tentu target dan capaian itu kan ada berbagai faktor yang turut mempengaruhinya.
Tapi menurut saya harusnya ada skala prioritas dalam prolegnas atau program legislasi nasional ini.
Dan skala prioritas itu parameternya mestinya adalah undang-undang yang paling dekat dengan hajat hidup banyak orang.
Saya kasih contoh, misalnya undang-undang sumber daya air atau undang-undang terkait dengan kelistrikan dan sebagainya dan sebagainya.
Ini harus menjadi komitmen yang kuat dari DPR periode 2019-2024 untuk mendorong ini.
Nah, kalau ditanya ke saya, DPR ini kan representasi rakyat.
Jadi harus representatif, yang kedua harus bisa memperjuangkan aspirasi rakyat.
Kalau bicara saya mewakili Dapil Nusa Tenggara Timur, NTT itu wilayah yang dikenal sebagai satu provinsi yang masih berkutat dengan sejumlah persoalan.
Ada tingkat kemiskinan yang relatif tinggi di sana.
Yang kedua, kualitas sumber daya manusia.
Baik dari aspek pendidikan maupun aspek kesehatan.
Kita bisa lihat dari IPM Provinsi Nusa Tenggara Timur yang agak rendah dibanding provinsi lain.
Yang ketiga faktor infrastruktur di sana.
NTT ini adalah provinsi kepulauan, terpisah oleh laut, tetapi masih banyak daerah yang terpencil, terisolir, dan daerah miskin.
Karena itu kalau ditanya ke saya melihat bahwa kalau mau membangun NTT.
Itu harus didorong dari infrastruktur.
Infrastruktur ini adalah urat nadi perekonomian rakyat, pemberdayaan rakyat.
Presiden Jokowi itu secara sadar sejak 5 tahun lalu itu sudah mengarahkan pembangunannya go east ke Indonesia Timur dan dia genjot habis infrastruktur.
Infrastruktur ini bisa membuat terjadinya konektivitas antar wilayah-wilayah.
Dan kalau terjadi koneksi antar wilayah-wilayah, itu barang jasa manusia itu akan mobile.
Akan ada mobilitas.
Sehingga kemudian barang pusat produksi itu bisa sampai ke pasar dan tidak lagi kita terjebak pada yang namanya high cost economy.
Tetapi kemudian biaya ekonominya bisa menjadi efisien.
Dan kalau ekonomi ini rakyat bisa digerakkan, masyarakat akan punya income, masyarakat akan punya pendapatan, dia akan mudah mengakses kesehatan, mengakses pendidikan.
Dan dengan demikian dia punya daya beli, dia punya saving dan seterusnya.
Karena itu kalau bicara Nusa Tenggara Timur.
Ya, tentu saya akan ditugaskan oleh partai.
Tetapi saya melihat ada beberapa komisi yang mungkin akan menjadi bidikan saya.
Satu mungkin Komisi 5 terkait dengan infrastruktur dan perhubungan.
Kenapa? NTT itu adalah provinsi kepulauan.
Yang kedua, mungkin juga terkait dengan Komisi Pendidikan.
Jadi sudah ada gambaran.
Saya sudah ada gambaran karena ketika saya turun ke masyarakat, keluhan-keluhan itu yang saya temukan.
Oke, ya, turun ke masyarakat.
Nanti kita bicara lebih dalam lagi soal kinerja DPR yang periode ini, Mas Agus.
Tapi saya tadi tertarik juga ketika Bang Ansi mengatakan turun ke masyarakat.
Selain kemudian tadi Bang Ase sudah mulai memahami gambaran seperti apa kebutuhan di dapilnya.
Tapi kemudian Bang Ansi, kita kembali soal ke bagaimana ketika Anda terpilih.
Ada gini ya, kita coba menggambarkan seperti ini.
Bagaimana Anda kemudian menjawab soal Ansi Lema dalam bagian untuk kampanye?
Ini juga quote unquote mendompleng nama Ahok begitu kira-kira.
Nah itu bagaimana Anda menjawab soal itu?
Bang Ansi, ini kan di luar kapasitas Anda sebagai seorang anggota terpilih.
Nah, itu juga ada pertanyaan publik soal itu, Bang Ansi.
Ya, Ahok itu bagi saya adalah inspirator yang menunjukkan rekam jejaknya teruji.
Ahok itu adalah sebuah values, bukan sekedar sebuah sosok atau seseorang sosok.
Karena itu menurut saya sebagai generasi baru, harapan baru.
Bisa mengambil nilai-nilai positif dari seorang Ahok, seorang Joko Widodo, seorang Risma.
Yang memang dalam kepemimpinan mereka ketika mereka diserahkan kepercayaan oleh publik.
Mereka mampu menjawab itu secara baik.
Ya, kita tahu bahwa saya dan Ahok punya kedekatan secara personal.
Karena saya pernah menjadi jurubicara Pak Ahok.
Dan dalam banyak hal saya belajar tentang integritas dan juga kapasitas.
Ahok selalu mengingatkan kepada saya.
Kunci bahwa seorang politisi itu bisa lepas dari praktek gratifikasi dan korupsi itu sebenarnya satu.
Jangan terjebak pada konflik of interest atau konflik kepentingan.
Dan pejabat publik itu biasanya jatuh karena orang-orang dekat.
dan pesan itu yang ingin anda sampaikan sebetulnya
Pesan itu yang ingin saya sampaikan begitu.
Saya bukan cuma belajar dari Ahok, saya belajar dari Pak Joko Widodo.
Seorang pemimpin yang sangat bersahaja, sederhana.
Dia tidak saja merakyat, turun belusukan dekat dengan rakyat, tapi juga pro rakyat.
Menurut saya politisi tidak cukup hanya merakyat, tetapi juga harus pro rakyat.
Apa buktinya pro rakyat?
Harus bisa menghadirkan kebijakan kebijakan yang memang sungguh pro rakyat.
Oke, kita break terlebih dahulu. Nanti usai jeda saya juga akan tanyakan ke Putri Komarudin.
Soal senior, nama Komarudin juga bukan nama yang asing lagi sebetulnya.
Ada nama ayah Anda Ade Komarudin.
Nah, bagaimana Anda menjawab mungkin keraguan keraguan bahwa Anda terpilih karena ada faktor dari ayah Anda?
Atau orang memilih Anda karena nama Komarudin atau Anda sebagai pribadi?
Tapi kita break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Rapat paripurna DPR penutupan masa sidang kedua tahun 2018 diwarnai oleh kursi yang kosong.
Kursi kosong ini seperti yang bisa Anda saksikan.
Mewarnai pemandangan rapat paripurna.
DPR.

kalau bicara sepuluh itu
Itu perdebatan yang lain lagi dan menurut saya.
Selain urusan bagi-bagi kekuasaan.
Nggak ada lagi argumentasi lain.
Gimana, Pak?
Tanya apa saja, Pak?
Assalamualaikum warahmatullahi.
Baik, kita

DPR nanti dengan Mas Agus.
Melas. Saya agar
Kalau tadi saya sudah tanya tentang Ahok ke Bang Ansi.
Saya tanya tentang sosok Ade Komarudin.
Ada di belakang Anda.
Nah, ini saya yakin ini juga udah pertanyaan yang.
Anda mungkin sudah jenuh juga menjawabnya. Tapi.
Tapi itu perlu untuk kemudian Anda sampaikan lagi.
Ke publik karena Anda sudah terpilih begitu kan posisinya.
Menghilangkan stigma itu.
Bahwa Anda terpilih mungkin.
Karena nama besar ayah.
Atau karena pengaruh ayah anda?
Tidak bisa dipungkiri nama Komarudin itu.
Sebagai sesuatu modal.
Awal untuk saya.
Lima periode di dapil tersebut.
Dan beliau juga sudah menuntaskan.
Tugas yang alhamdulillah sangat baik.
Beliau juga menjabat sebagai
Ketua DPR pertama dari dapil tersebut.
Orang Sunda pertama lah.
Jadi warga sangat mencintai beliau.
Dan ketika saya masuk.
Turun langsung untuk bertemu dengan warga.
Mereka juga sangat sangat sangat peduli.
Dengan saya dan kondisi ayah saya.
Tingkat penerimaan dari warga juga sangat tinggi.
Namun tentu saja.
Dengan politik dinamis dan banyak hal-hal.
Yang sudah terjadi gitu kan.
Jadi banyak pertanyaan-pertanyaan dari warga.
Apa saja yang sudah dihasilkan ayah saya.
Selama jadi anggota DPR dan sebagainya.
Jadi dari situ saya menjadi penjembatan.
Antara apa yang menurut saya terjadi di hidup ayah saya.
Dan performa beliau.
Dan apa yang warga harapkan.
Dari situ saya mengambil hal-hal baik.
Dan hal-hal buruk yang harus saya buang jauh-jauh gitu.
Pandangan soal Anda mendompleng nama.
Ade Komarudin sebagai sosok Anda.
Secara pribadi sebagai seorang putri.
Karena saya juga dari dulu seorang aktivis.
Dari mulai SMA saya ikut organisasi.
Mahasiswa, saya jadi ketua organisasi mahasiswa.
Jadi saya di situ memperkenalkan diri bahwa.
Saya punya warga.
Saya punya warna baru yang akan saya perkenalkan.
Saya membawa isu-isu yang dekat dengan hati saya.
Edukasi keuangan kepada warga.
Juga gitu. Jadi hal-hal tersebut yang mereka selama ini.
Belum pernah lihat dari ayah saya juga.
Karena sebagai seorang senior.
Beliau selalu membicarakan tentang isu-isu makro.
Isu-isu yang tadi sama Bang Ansy sudah dibicarakan.
Kalau saya lebih milih isu-isu segmented.
Yang selama ini tidak diperhatikan oleh orang-orang.
Namun menjadi keresahan banyak warga.
Seperti tadi kredit-kredit liar yang.
Selama ini menyasar warga.
Dan yang pasti tentu pembuktiannya adalah ketika nanti menjabat.
Tidak mengikuti jejak jejak yang buruk.
Dari para anggota DPR sebelumnya begitu kan.
Ini yang kemudian penting untuk kita kritisi bersama.
Mas Agus, bagaimana Anda melihat kinerja anggota DPR kita?
5 tahun terakhir dan tadi kita lihat potret-potret.
Ditangkap oleh KPK.
Gaduh di dalam suasana paripurna.
Ini kan lagi lagi membentuk perspektif publik.
Agak males melihat anggota dewan.
Ya, tentu kan ini kita dihadapkan pada kompleksitas masalah ya.
Termasuk DPR secara kelembagaan.
Tapi dalam konteks fungsi misalnya pengawasan.
Itulah yang harusnya paling menonjol yang harus kita soroti.
Nah, kalau dalam konteks legislasi kan ada PR gini.
Lebih dari mayoritas DPR ke depan itu diisi petahana.
Pertanyaannya bagaimana kemudian.
Partai politik yang ada itu bisa membangun ekosistem.
Yang bisa mengakselerasi para kandidat anggota baru ini.
Ya tidak terbahas sampai selesai misalnya.
Nah, kedua gini.
Ini ada pertanyaan saya sebenarnya ke dua orang ini.
Meskipun latar belakang dunia aktivis dan organisasi juga ada.
Jadi pertanyaan besar.
Bagaimanapun juga mengkampanyekan diri dan keterpilihannya basisnya di dapil.
Dengan berbagai isu yang ada di dapil.
Tetapi menjadi anggota DPR.
Itu kan tidak bisa kemudian fokus hanya isu dapil.
Karena Anda sudah bicara terkait dengan 261 juta penduduk Indonesia. Terkait dengan 34 provinsi dan 514.
karena anda sudah bicara terkait dengan dua ratus enam puluh satu juta ruu yang sudah diperoleh di dabil
Sebenarnya bagaimana kemudian mempertemukan antara sesuatu yang tadi Mbak Putri misalnya saya segmented, oke, satu hal gitu.
Tapi dalam kacamata nasional bagaimana ini akan dibangun.
Nah, terutama konteksnya tentu produk akhir dari DPR sebenarnya kan di konteks apa namanya legislasi.
Nah, kedua dari sisi pengawasan, sebenarnya ada modalitas yang kita bisa diharapkan ya.
Sebenarnya gini, periode 2014-2019 dan nanti 2019 ke 2024 sebenarnya relatif secara struktur politik dalam konteks koalisi itu kan hampir tidak jauh beda.
Dua orang ini dari partai anggota koalisi dan sebenarnya partai koalisi pemerintah juga tidak terlalu berbeda antara yang periode kemarin sampai yang sekarang.
Itu modalitas itu kalau kita lihat dari dicek sejarah selama DPR 2014.
Bekerja, itu tingkat disiplin fraksi koalisi pemerintah itu kalau misalnya saya gunakan rice index ya.
Jadi ada indeks disiplin fraksi koalisi pemerintah untuk kebijakan-kebijakan yang membutuhkan persetujuan dari dua cabang kekuasaan, eksekutif dengan legislatif.
Dalam misalnya RUU, Perpu, atau kebijakan lain ya.
Jabatan-jabatan tertentu yang membutuhkan restu dari DPR.
Itu koalisi yang sekarang ada ini dan nanti mudah-mudahan.
Akan tercermin di 2019-2024 itu disiplin fraksinya itu antara sangat tinggi, tinggi hingga sangat tinggi.
Berbeda dengan disiplin fraksi koalisi pemerintah di era dua periode SBY.
Itu antara rendah sampai tidak ada disiplin fraksi.
Nah, tetapi juga masih ada sisa persoalan kan.
Itu RUU yang disahkan kan memang jumlahnya tidak banyak.
Dan mungkin akan ada beberapa.
Isu baru yang akan di-engage menjadi RUU.
Dan di situlah kemudian pertemuan mempertemukan perbedaan perbedaan di antara anggota koalisi.
Itu menjadi sangat.
Nah, itu tantangannya.
Ya, Bang Ansy, tapi kalau bicara mengenai produk undang-undang.
Sebetulnya takaran kinerja DPR ya, mungkin Anda juga bisa menjawab soal itu.
Apakah memang diukur menurut Anda ya?
Apakah diukur memang dari semakin banyak undang undang yang disahkan?
Atau apa sebetulnya?
Ya, dari bobot ya, dari kualitasnya, dari mutunya.
Dan itu bisa diukur.
Seberapa lama undang undang ini direvisi ketika setelah ditetapkan begitu.
Dalam banyak kasus kan undang undang ini bahkan kemudian ketika diuji di Mahkamah Konstitusi kemudian dibatalkan.
Nah, ini menjadi PR.
Jadi yang diutamakan itu adalah bobot, mutu dan kualitas.
Makanya saya katakan tadi skala prioritas itu menjadi penting.
Bukan kuantitas berapa banyak.
Bukan kuantitas seberapa banyak.
Dan itu ukurannya adalah, saya kembalikan lagi, itu soal hajat hidup orang banyak.
Nah, ini kan kembali kepada kompetensi masing masing anggota DPR, kompetensi masing masing fraksi dan seterusnya.
Menurut saya kalau mau kerja baik, setidaknya anggota DPR itu harus memiliki 4 kompetensi.
Yang pertama kompetensi yuridis.
Karena DPR itu bekerja dengan undang undang sebagai dasar dan pedomannya.
Dan juga bertugas membuat undang-undang, salah satu fungsinya legislasi.
Maka dia harus melek undang-undang.
Dia harus punya legal standing yang jelas dan dia juga harus paham tentang legal drafting.
Ini tidak bisa ditawar-tawar.
Yang kedua, dia juga harus punya kompetensi politis.
Ada berbagai aspirasi dan kepentingan.
Baik dari level grassroot, menengah maupun dari fraksi fraksi ini.
Karena itu dia harus bisa memilah-milah dan kemudian membuat kanal, kanalisasi.
Mana yang harus menjadi prioritas dan harus didorong.
ini yang harus diperhapakan
Bang Ansi tahan di nomor 2 tadi ya.
Kita coba dengarkan apa kata Presiden juga terhadap DPR soal peraturan dan juga undang-undang.
Problem besar kita ada di sini.
Kenapa tindakan cepat tidak bisa diputuskan?
Kenapa di lapangan tidak bisa cepat diputuskan?
Salah.
Satunya gara-gara ini.
Terlalu banyak peraturan di negara kita.
Saya sudah sampaikan kepada gubernur, bupati, wali kota, semuanya.
Nggak usah buat perda-perda lagi lah.
Setahun satu atau dua cukup.
Saya sudah ngomong juga ke DPR.
Enggak usah setahun 40 undang-undang.
Satu, dua, tiga cukup.
Tapi yang berkualitas.
Jangan undang-undang dijadikan proyek.
Jadi ada skala prioritas, hajat hidup banyak orang, dan kemudian tepat sasaran.
Nah, tadi saya katakan kompetensi satu, kompetisi yuridis.
Yang kedua kompetensi tadi, kompetensi politis.
Yang ketiga itu kompetensi ekonomis atau bisnis.
Dalam menghasilkan sebuah produk undang-undang itu ada angka-angkanya.
Dan kita tahu persis berapa alokasi.
Dana yang dikeluarkan untuk itu.
Dan kira-kira efektivitasnya seperti apa?
Yang terakhir yang dibutuhkan oleh anggota DPR juga memiliki kualifikasi kompetensi teknis teknokratis.
DPR itu punya mitra kerja kementerian kementerian teknis.
Supaya DPR itu bisa menjadi sparring partner yang selevel, yang equal.
Dia juga harus paham.
Mulai dari hulu sampai ke hilir.
Karena itu hari ini kompetensi teknis teknokratis harus oke.
Kompetensi yuridis juga oke.
Dan kompetensi bisnis ini harus oke.
Nah, ini PR besar.
Dan bukan tidak bisa dilakukan oleh kami-kami ini.
Karena itu menurut saya secara sadar itu ketika pertama kali saya sudah pasti duduk di DPR.
Yang pertama saya pilih staf-staf ahli yang harus ahli.
Anak-anak muda yang punya isi kepala.
Mereka juga tahu ya bagaimana pada level paradigmatik, level ideologis diturunkan kepada level kebijakan, regulasi.
Dan kemudian pada level implementasi.
Nah, kita butuh kerja kerja intelektual seperti ini.
Kita perlu naskah naskah akademis yang kuat.
Sehingga kemudian produk produk legislasi kita itu tidak menjadi produk yang miskin.
Dari segi bobot.
Pak Jokowi katakan tidak perlu kuantitasnya banyak.
Tetapi mutu dan bobot serta kualitas ini yang.
Oke, saya ke Putri. Bagaimana Putri tanggapan Anda tadi soal Pak Jokowi soal legislasi yang tidak perlu banyak?
Apakah Anda setuju atau Anda punya pendapat yang lain?
Karena pada akhirnya nanti akan dites oleh masyarakat juga.
Apakah benar-benar dibutuhkan undang-undang tersebut atau tidak gitu.
Dan tadi Pak Jokowi juga sudah menyampaikan bahwa banyak bisnis-bisnis proses yang jadi terhenti.
Dan seperti yang pasar juga selalu bilang, karena terlalu banyak peraturan yang tidak dibutuhkan.
Jadi saya juga setuju dengan Mbak Hansi bahwa kualitas itu harus di atas kuantitas.
Kalaupun akhirnya warga menganggap DPR itu tidak perform karena jumlah legislasi yang seperti tadi sudah disampaikan.
Itu tergantung pada pandangan orangnya sendiri.
Ini setuju bukan karena fraksi pemerintah ya, bukan?
Cuman saya yakin dengan tugas-tugas fungsi DPR yang lain seperti fungsi pengawasan dan anggaran, warga pun akan bisa melihat bahwa di situlah kerja-kerja DPR sebagainya.
Oke, Mas Agus, usai jeda kita akan coba tanyakan ke wajah-wajah baru DPR ini soal isu-isu terkini yang juga berkaitan dengan tugas dan fungsinya nanti di gedung DPR RI.
Ada soal isu GBHN misalnya, ada soal isu amandemen konstitusi.
Nah, apa pandangan mereka soal itu? Kita akan bahas nanti usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ketua Dewan Perwakilan Daerah Osman Sabta Odang menyetujui usulan Wakil Ketua MPR Ahmad Basarah melakukan amandemen terbatas terhadap Undang-Undang Dasar
Sepanjang amandemen tersebut juga memperkuat posisi DPD.
Selain itu, Oso berpendapat GBHN bisa dihidupkan kembali.

Boleh-boleh saja menghidupkan kembali GBHN itu siapa bilang nggak boleh, boleh.
Tapi tentu harus sejalan dengan pemerintah.
Nah, nanti bagaimana rundingan antara politik dengan pemerintah, lembaga dengan pemerintah, itu yang harus dibicarakan.
Bagaimana mereka menyatukan pandangan-pandangan antara kepentingan pemerintah dengan kepentingan GBHN itu sendiri.
Kalau peran DPD nanti juga memperkuat DPD di situ, ya saya sangat setuju.
Senada dengan Oso, anggota Dewan Pembina Partai Gerindra Rahmawati Soekarno Putri mendukung penguatan peran MPR, bahkan mengibaratkan Indonesia saat ini seperti macan ompong.
Sejak MPR sudah bukan menjadi lembaga tertinggi negara.
Dari awak media kan sekarang tahu bahwa MPR kita ini kalau saya umpamakan ibarat macan ompong.
Karena setelah diamandemen 4 kali pada tahun 2001, zamannya Megawati waktu itu fungsi dari Majelis Permusyawaratan Rakyat sendiri sudah berubah total.
Dia bukan lembaga tertinggi negara lagi.
Dan bahkan di dalam klausula atau tupoksinya dari MPR sendiri itu sudah nggak ada.

DPR dulu bisa membuat ketetapan.
Bisa membuat GBHN terutama ya, tapi ini sudah nggak ada.
Wakil Ketua MPR fraksi PDI Perjuangan Ahmad Basara menegaskan usulan amandemen terbatas UUD 1945 telah disepakati semua fraksi sejak tahun 2010.
PDI Perjuangan hanya meneruskan rencana amandemen dan menindaklanjuti dalam rekomendasi Kongres kelima di Bali.
PDIP membantah hanya partainya yang kemudian mengusulkan amandemen terbatas UUD 1945 dan menghidupkan kembali garis besar haluan negara. Jadi harus diingat apa toh organisasi partai politik bukan.

Tentu Bu Mega mengharapkan pemilihan pimpinan MPR itu dilaksanakan secara aklamasi, musyawarah mufakat.
Karena di dalam pandangan dan sikap Ibu Mega, MPR periode yang akan datang memiliki gawe besar, memiliki agenda besar.
Yaitu untuk mengamandemen secara terbatas Undang-Undang Dasar 45, gitu kan.
Gimana caranya? Ya musyawarah mufakat. Gimana caranya musyawarah mufakat? Ya hilangkan blok-blok politik pada saat Pilpres kemarin.
Salah satu caranya adalah ya bisa saja unsur dari Partai Politik Koalisi Indonesia Kerja diajak bergabung menjadi salah satu unsur pimpinan MPR RI.
Jadi dengan demikian, kalau pimpinan MPR itu sudah terpilih secara musyawarah mufakat, kemudian sebelumnya sama-sama menyepakati agenda amandemen terbatas untuk menghadirkan kembali GBHN.
Ya, tidak boleh ada yang punya pandangan lain, punya keinginan lain, punya sikap lain.
Maka dalam pandangan Bu Mega, MPR dengan kondisi objektif yang demikian itulah.
Yang memenuhi syarat untuk diadakannya amandemen terbatas.
Baik, kita tanyakan ke wajah baru DPR, apakah mereka sepakat soal itu? Saya tanyakan langsung ke Bang Ansi kalau begitu.
Bang Ansi, Anda punya pandangan yang lain atau memang akan mengikuti PDI Perjuangan soal GBHN dan juga amandemen terbatas konstitusi?
Yaitu sikap resmi PDI Perjuangan yang diputuskan di Kongres kelima di Bali kemarin.
Dan yang harus digarisbawahi itu adalah amandemen terbatas. Apa maksudnya amandemen terbatas?
Amandemen terbatas itu adalah ada dua hal yang ditegaskan di situ.
Yang pertama, mengembalikan MPR sebagai lembaga tertinggi negara.
Yang kedua, memberikan kewenangan kepada MPR untuk menetapkan GBHN.
Hanya dua itu. Karena itu disebut amandemen terbatas.
Ini untuk mengunci sehingga kemudian proses amandemen ini tidak liar, tidak lari ke mana mana.
Termasuk ada wacana yang mengatakan, oh jangan sampai amandemen terbatas ini kemudian sampai kepada pemilihan presiden dikembalikan kepada MPR.
Tidak lagi pemilihan langsung. Itu jelas secara tegas PDI menolak itu.
Pdi pada posisi bahwa pemilihan presiden tetap oleh rakyat.
Bicara soal presiden, kita coba lihat di belakang.
Ini pernyataan Presiden menyikapi soal GBHN ini.
Gbhn tidak diperlukan lagi, zaman bergerak dengan cepat dan dinamis sehingga harus direspon dengan cepat.
GBHN tidak memiliki kemampuan untuk menjawab perkembangan zaman tersebut.
Agak berbeda tampaknya Bang Ansi soal dengan pendapat Presiden soal GBHN ini. Ya, ini.
Ini harus dibaca dulu karena saya membaca pernyataan Presiden Jokowi itu sebenarnya tidak ada perbedaan dengan sikap politik PDI Perjuangan.
GBHN itu apa sih? GBHN itu sebenarnya panduan, acuan ideologis yang mau didorong oleh PDI Perjuangan sebagai sebuah direction, sebagai guidance untuk memberikan arah dan orientasi.
Yang sifatnya itu tidak sekedar 5 tahunan, tetapi jangka panjang 30, 40 sampai 50 tahun.
Fakta yang terjadi selama ini, kesinambungan ini menjadi problem dalam proses pembuatan kebijakan atau decision making process dan juga dalam program kerja.
Ganti presiden, ganti kepemimpinan nasional, ini tidak ada kontinuitas. Ini yang satu.
Yang kedua, sebenarnya sinkronisasi ini tidak saja terjadi harusnya antara pemerintah pusat, provinsi dan daerah, tetapi juga antara lembaga-lembaga negara.
Antara satu lembaga dengan lembaga lain.
Hari ini kita lihat ada yang mau ke utara, ada yang mau ke selatan, ada yang mau ke barat, ada yang mau ke timur.
Karena itu GBHN ini harus menjadi nilai bersama yang mengikat kita semua.
Oke, artinya Anda sejalan dengan pandangan PDI Perjuangan begitu?
Oke, kalau Putri bagaimana soal isu GBHN dan juga amandemen konstitusi? Mengikuti Golkar atau kemudian Anda punya pandangan sendiri?
Saya sangat setuju dengan pandangan Golkar karena Golkar mengetahui bahwa ini membutuhkan kajian mendalam.
Tidak perlu diburu-buru.
Karena pada akhirnya ini akan menentukan posisi parlemen juga.
Karena dengan adanya GBHN nanti posisi parlemen akan lebih kuat lagi daripada yang sekarang gitu.
Dan dengan amandemen yang terbatas barusan memang kita tidak akan mengembalikan sistem pemilu kita menjadi sistem pemilu yang dulu.
Dan MPR akhirnya memilih presiden dan presiden harus melaporkan pekerjaannya dan mempertanggungjawabkan dan juga mempunyai kuasa untuk memakzulkan presiden.
Dan itu kan tidak ada di bagian GBHN yang dipropos sekarang oleh MPR gitu.
Cuman pada nantinya kita tidak mau ini akan terjadi tumpang tindih antara sistem yang udah ada sekarang dengan rencana pembangunan jangka panjang dan rencana pembangunan jangka menengah nasional yang juga sudah mengakomodir rencana-rencana yang akan dilakukan 20 tahun dan serta turunan 5 tahunnya.
Saya ingin tegaskan sedikit.
Sebenarnya amandemen terbatas ini sebenarnya kesepakatan yang sudah dikatakan sejak 10 tahun yang lalu, sudah didorong.
Kalau 5 tahun.
Iya, oleh semua fraksi.
Kalau 5 tahun ini 2014 sampai 2019 PDI kencang.
Tujuan PDI itu adalah ingin mendorong ini ke publik sehingga melibatkan proses diskursus publik.
Sehingga publik di situ juga ikut bicara.
Ada proses dialektika di sana sehingga kemudian proses ini berlangsung bukan dalam ruang yang tertutup.
Oke, baik, baik. Publik juga butuh iklan.
Bang Ansy kita iklan dulu ya kalau begitu ya.
Nanti saya akan ke Mas Agus untuk soal bertanya bagaimana kemudian posisi wajah-wajah baru ini di antara kepentingan partai dan juga suaranya mewakili dapil dan juga pandangan pribadi.
Kita akan bahas usai jeda, kami akan segera kembali saat lagi di segmen terakhir.
Oke, wakil rakyat atau wakil partai, itu yang kemudian sering sekali ditanyakan oleh publik mencoba untuk melihat kinerja anggota DPR.
Termasuk juga untuk wajah wajah baru.
Menurut Anda dalam posisi itu bagaimana, Mas Agus?
Ya, bagaimanapun juga menurut saya ketika terpilih nanti apa dilantik menjadi anggota DPR.
Sudah terpilih nih kebetulan.
Sudah terpilih, tapi kan pelantikannya.
Maka Anda menjadi orang nasional.
Jadi urusan bahwa kemudian konstituensi ya itu satu hal karena itu jadi basis Anda berangkat.
Dan tentu tadi mungkin ada persilangan antara kebutuhan dapil satu dengan dapil lain yang berbeda, tapi kemudian pada tingkat nasional bisa dipertemukan.
Itu menjadi satu produk.
produk tersendiri.
Nah, tapi ini yang menarik bagi saya begini sebenarnya.
Dengan sekitar mayoritas wajah-wajah baru, sebenarnya ada plus minusnya juga.
Mungkin dengan wajah baru akan memberikan suasana yang juga cukup baru buat Indonesia.
Tetapi begini, kalau kita lihat dalam konteks profesionalisasi lembaga DPR, karena bagaimanapun juga hasil amandemen konstitusi kita menyatakan bahwa.
Kekuasaan legislasi ada di tangan DPR.
Pertanyaan tadi, kalau model-model di Amerika Serikat itu yang namanya staf ahli, anggota di Kongres, Senat itu bisa antara 20 sampai 100 orang.
Maka kekuasaan legislasi ada di tangan Kongres pasti bisa direalisasi.
Yang di Indonesia muncul kan begini. Kalau di negara-negara lain profesionalisasi itu muncul ketika, kalau di sini disebutnya lu lagi.

itu di negara negara lain itu tidak
Di negara negara lain itu menjadi semacam ada konsistensi bekerja di bidang itu, ada sejarah yang diikuti, ada yang terlewat, ada yang harus dibawa di periode sekarang, ada yang direvisi, ada yang di adjustment, segala macam.
Nah, yang problemnya yang baru ini kan kita menunggu bagaimana partai politik mengakselerasi dan mereka segera tune in dengan segala kompleksitas yang akan kita hadapi. Baik.
Nah, bicara tadi lagi tadi Mas Agus singgung.
Kita akan tanyakan kedua wajah baru DPR ini.
Soal sosok sosok yang akan kita tampilkan.
Kita akan tanyakan wajah-wajah ini apakah lu lagi lu lagi atau tidak begitu.
Tapi kita akan tanyakan pendapat mereka satu kata satu kata ya terhadap wajah-wajah yang ditampilkan di layar hari ini.
Kita coba tengok ke belakang mungkin.
Kita akan lihat siapa wajah pertama yang akan muncul.
Oke, satu kata Putri Komarudin soal wajah ini.
Mantan ketua umum Golkar.
Itu berapa kata tuh ya? Cukup banyak itu.
Tapi ya satu kalimat lah.
Oke, satu kalimat. Bang Ansi, bagaimana Bang Ansi?
Dari dapil NTT.
Nggak bisa satu kata, Mas.
Kita lihat wajah yang lain ya.
Kita lihat wajah yang lain.
Nah, ini bagaimana? Mungkin Bang Hasbi dulu. Orde Baru.
Satu kata, satu kata. Kita lihat yang lain ya, kita lihat aja yang lain.
Nah, ini mungkin Putri dulu mungkin punya.
PKS, oh masih PKS ya bang ya?
Itu udah beda topik lagi kayaknya. Beda topik lagi kayaknya.
Kayaknya ada Garbi. Kita geser ke wajah yang lain.
Kita geser ke wajah yang lain. Oke.
Tadi sudah muncul juga ini.
Bang Ansi dulu. Satu kata untuk sosok ini.
Osman Sabtaodang apa?
Oke, DBD. Paling pas itu kayaknya Bang ya.
Putri mungkin punya kata yang lain?
Kritis. Oke, kita lihat lagi nama yang lain.
Coba bagaimana Putri dulu deh.
Ini kayak cerdas cermat ya.
Bang Ansi, satu kata untuk nama di belakang ini.
Orang di belakang ini.
Senior. Oke, baik.
Terima kasih sudah hadir Bang Ansi Lema.
Putri Komarudin sudah hadir. Mas Agus, terima kasih.
Mudah-mudahan kita akan tunggu bagaimana kinerja-kinerja dua wajah baru di DPR ini.
Mudah mudahan bisa merubah warna yang tadinya mungkin agak agak suram atau mungkin suram sekali bisa lebih tercerahkan dengan ada wajah wajah baru di DPR periode berikutnya.
Terima kasih sudah hadir sekali lagi di layar demokrasi.
Baik, demikian Layar Demokrasi malam hari ini. Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan juga dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.